Hingga Kamis malam, para pengunjuk rasa yang menolak Omnibus Law.
Di sepanjang Jalan MH Thamrin yang menuju Istana Negara.
Masih berkumpul dan menolak dibubarkan oleh aparat kepolisian.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Pangdam Jaya Maijen Dudung Abdurrahman.
Meminta para pendemo pulang dan berjanji.
Akan menyampaikan aspirasi ke Presiden Joko Widodo.
Selain menemui peserta aksi,
Anies meninjau halte Transjakarta yang dibakar massa pada Kamis sore.
Menurut Anies, seluruh kerusakan fasilitas umum nantinya.
Akan ditanggung Pemprov DKI Jakarta.
Yang diprediksi mencapai Rp25 miliar.
Nah, itulah kita berharap bahwa aspirasi silahkan disampaikan.
Dan tadi juga saya sudah bicara dengan teman-teman mahasiswa.
Mereka menyampaikan aspirasi.
Saya sampaikan pada semua, insya Allah besok saya akan teruskan.
Dan tadi kita akhiri.
Saya ajak semuanya.
Mari kita ingat bahwa apa yang kita kerjakan adalah untuk kemajuan negeri ini.
Di Bandung, sekitar pukul 2 siang,
Perwakilan buruh yang melakukan unjuk rasa di depan Gedung Sate Kota Bandung, Jawa Barat.
Diterima untuk melakukan pertemuan dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dalam pertemuan tersebut,
Gubernur Jawa Barat mendengarkan aspirasi buruh secara langsung.
Yang kemudian ditindaklanjuti.
Dengan mengeluarkan surat keterangan gubernur.
Yang ditujukan kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk meminimal menerbitkan Perpu pengganti undang-undang.
Karena proses undang-undang ini.
Masih ada 30 hari untuk direvisi oleh tanda tangan Presiden.
Sementara itu, melalui media sosial resminya,
Gubernur Kalimantan Barat Sutarmidji.
Memohon kepada Presiden Jokowi untuk segera mengeluarkan Perpu.
Yang menyatakan mencabut Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Hal ini bertujuan untuk menghindari meluasnya pertentangan di masyarakat.
Ia menambahkan, undang-undang yang baik harusnya sesuai dengan
Rasa keadilan yang tumbuh dan berkembang dalam masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.